Sementara itu, sidang kasus penodaan agama Selasa 31 Januari menghadirkan saksi pertama.
Yakni Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin.
Dalam persidangan, kuasa hukum terdakwa menanyakan perihal adanya komunikasi.
Dengan saksi Ma'ruf Amin melalui sambungan telepon.
Dalam sidang ke-8 ini, tim kuasa hukum Ahok mempertanyakan
Mengenai kebenaran telepon Susilo Bambang Yudhoyono kepada Ma'ruf Amin.
Percakapan tersebut menurut kuasa hukum di antaranya mengenai permintaan SBY.
Agar menerima kunjungan Agus Silvi.
Namun dalam kesaksiannya, Ma'ruf Amin membantah dan menyatakan
Tidak pernah ada telepon dari SBY.
Humphrey Jemat mengaku telah mengantongi bukti adanya percakapan tersebut.
Dan akan melaporkan ke majelis hakim.
Namun pihaknya belum mau merilis ke hadapan publik.
Sekali lagi saya pengen bilang, kita mendahulukan ya segala sesuatu.
Untuk mendukung proses di pengadilan.
Agar semuanya menjadi katakanlah ya barang bukti dan menjadi alat bukti.
Itu yang kita utamakan.
Tapi demi kepentingan daripada persoalan ini dan juga untuk diketahui pers.
Kita sampaikan apa yang terjadi di ruangan sidang.
Sekali lagi, kalau kita sudah sampaikan di pengadilan kepada majelis hakim.
Sampaikan kepada pers.
Sekarang ini minta maaf, kalau kita sampaikan berarti kita mendahului.
Apa yang seharusnya kita lakukan kepada majelis hakim.
Dan ini nggak boleh.